Macadamia adalah jenis kacang ini yang mungkin tak banyak dikenal oleh para orang Indonesia.
Namun kacang asal Australia itu memang tidak sepopuler kacang tanah atau kacang mede.
Tapi kini macadamia juga bisa ditanam di Indonesia dan bagaimana macadamia bisa tumbuh subur di Indonesia?
Berikut adalah laporannya.
Inilah pohon makadamia.
Tinggi pohon bisa mencapai 4 meter dengan daun-daun yang lebarnya 10 cm.
Tumbuhan ini berasal dari dataran tinggi Australia Timur yang memiliki musim dingin yang panjang.
Sebagai negara tropis yang hanya memiliki musim hujan dan kemarau,
Indonesia ternyata bisa menjadi lahan potensial untuk menanam.
Macadamia. Sejak 1990.
1, Macadamia tumbuh subur di Kalisat Jampit, Bondowoso, Jawa Timur.
Setelah proses pengolahan sampai cangkang, baru kita nanti ada yang pesan.
Pemasarannya itu ada yang berupa macadamia mentah dengan cangkang.
Dan ada yang sudah disangrai, Bu.
Selanjutnya dari hasil tersebut kita ada yang diproduksi dengan sangrai.
Itu 250 yang sudah kita kemas.
Itu harganya 55.000.
Tapi yang sudah kita modifikasi dengan rasa coklat.
Yang harga 250 gram kemasan itu lebih murah.
Di tempat berbeda, Desa Andungsari, Kecamatan Argopuro, Bondowoso.
Seorang petani dengan mandiri mengembangkan tanaman makadamia di antara lahan kopinya.
Dalam satu tahun, ia bisa mendapat keuntungan bersih hingga 5 juta rupiah.
Saya minta supaya pemerintah ini ya untuk pemecahnya itu bagaimana lah enaknya.
Itu gini.
Karena kalau alat ini saya yang tidak tahu.
Kalau untuk merawat ini, buat bibit semuanya saya pasti tahu.
Macadamia tak hanya dijual mentah sebagai bahan baku.
PTPN 12 melalui Rolas Cafe memasarkan macadamia yang dipanggang dan bisa dimakan langsung.
Tersedia alat untuk memecahkan cangkangnya yang keras.
Tahun ini 2017 akan kami coba masuk ke modern market, ke mall-mall ya.
Kalangan atas.
Yang kami sasar adalah khususnya ibu-ibu.
Ini ibu-ibu luar biasa menyukai produk macadamia ini.
Di Australia, kacang ini dijual dengan harga 25 hingga 30 dolar per kilogram.
Di Indonesia, harganya bervariasi antara Rp145.000 hingga Rp220.000 per kilogram.